Semua gengsiku untuk bilang semua perasaan aku. Tapi aku tetap kehilangan dia yang aku cinta. Kamu tolong percaya saya ya. Apa pun yang
Saya lakukan itu semua demi keluarga kita. Demi kamu, demi Reina, demi Mama. Jadi tolong percaya sama saya.
Aku percaya, Mas, sama kamu.
Semenjak aku memutuskan untuk menjadi istri kamu, Mas.
Aku tahu kamu orang yang baik.
Pernah ada rasa percaya hilang.
Tapi sekarang rasa percaya itu kembali lagi.
Bantu menjadi besar lagi, Mas.
Boleh aku minta satu hal sama kamu?
Mau dibeliin apa?
Aku cuma mau kamu ngelakuin itu untuk kamu juga.
Jangan mikirin aku terus.
Karena kamu berhak untuk bahagia.
Kamu orang kedua yang ngomong kayak gitu, Nit.
Siapa yang pertama?
Cinta pertama saya.
Siapa cinta pertama kamu?
Tapi dia udah tahu kan.
sekarang kamu lupa
Punya istri.
Dan semoga kamu adalah cinta terakhir saya.
Gak apa-apa, aku bukan cinta yang pertama kamu.
Tapi aku harap aku jadi cinta terakhir.
Rawa Bening lewatnya.
Akung beli sendal karetnya.
Melengkung. Selama
Janur kuning belum melengkung, Uya masih legal untuk.
Ngambil kesempatan dalam.
tapi aku cepat lupa
ya itu dia olesucan sama olivia
Udah.
Sini masih lu.
Berdua lagi ngeliatin pemandangan indah gitu ah. Lama-lama.

Dilihat nanti dia cemburu. Sana. Sentil mulut lu berdua ya.
Sana. Sana, sana. Iya.
Kamu udah ketemu sama Angga belum? Hubungan dia sama Michelle gimana ya? Udah baik-baik aja?
Belum ya? Saya belum tahu itu gimana. Aku telepon Michelle kali ya, Mas. Ya udah, telepon aja.
Aku udah buang semua gengsiku untuk bilang semua perasaan aku. Tapi aku tetap kehilangan dia yang aku
Kenapa kok kamu nangis?
Tadi aku habis ketemu sama Angga, Andin.
Tapi kayaknya dia udah gak peduli sama aku. Udah tenang dulu, jangan ngomong kayak gitu. Nggak mungkin Angga nggak peduli sama kamu.
Maaf ya, Din, kalau aku cengeng.
Percintaan aku itu nggak.
Gak seberuntung kamu, Din.
Ya udah ya, Andin ya.
Gue udah gak peduli lagi sama dia.
Ya saya sih juga pengennya begitu, Nin.
Saya pengen ngeliat mereka bahagia.
Pak Ramon sudah diterima.
Kamu siapkan meeting buat renovasinya.
Karena kita harus siap untuk renovasi 2 minggu lagi ya.
Dengar-dengar Bu Elsa lagi hamil ya?
Wah, selamat ya, Pak.
Semoga sehat-sehat terus.
Ikut senam hamil aja, Pak, Bu Elsanya.
Ada yang bagus juga tuh, Pak.
Kandungan istri saya kan masih muda.
Kan ada juga, Pak.
Kelas untuk trimester pertama.
Waktu itu kakak saya juga ikut.
Dan dia bilang jadi segar badannya.
Mudah mudahan dia mau.
Nanti tolong disiapin meetingnya, jangan lupa ya.
Makasih buat idenya ya.
nanti buat idenya ya
ya terima kasih
Kamu mau aku daftarin ikut senam hamil?
Di Yoga Bella Studio katanya bagus.
Dan ada juga yang buat trimester awal.
Kok kamu senyum-senyum gitu?
Ada berita apa?
Dia daftarin aku ke kelas senam.
Aku seneng aja dia perhatian banget sama aku.
Itu namanya perhatian calon ayah buat babynya.
Sa, di sini semua kan sayang sama kamu.
Yang paling penting kamu harus jaga kandungan kamu baik-baik.
Berarti aku daftarkan aja nama Elsa biar bisa ikut.
Ya siapa tahu bisa menguatkan kandungannya kan.
Aku daftar aja deh.
Permisi Pak Nino, ada barang baru masuk Pak di gudang.
Baru aja sampai.
Listnya udah lengkap?
Yaudah, nanti saya ke sana.
Oke baik Pak, permisi.
Nanti aja dulu deh daftarnya.
Ke gudang dulu.
Mama tunggu di mobil aja ya.
Aku mau ke Gang Junaidi.
Oh gitu, Ren.
Bapak mau ke mana?
Bapak mau pergi sebentar.
Kalau ada yang nanya.
Bilang aja nggak tahu.
Kok malah pergi-pergi?
Nanti kalau kenapa napa di jalan gimana, Pak?
Nanti kalau udah aman.